Santang mah atuh terpaksa mesti menghadapi dulu paman panginten, Raden.
Sok, amin. Aku sudah memberi kalian kesempatan. Tapi malah Paman lalaikan. Baiklah.
Kalau gitu mah Raden punten, paman mau mencoba jurus cocol dage nya. Ayo, punten, Raden.
Kita ketemu lagi.
Apa kabar, Mahesa?
Apakah pertempuran kita kemarin?
Belum cukup untuk memberimu pelajaran.
Aku tidak kalah.
Kau yang melarikan diri.
Apakah kita perlu berurusan lagi dengan mereka?
Kita tidak cari masalah.
Mereka lah yang mencegat kita.
Sekarang kamu cari tempat perlindungan.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Kali ini kau tidak boleh melarikan diri.
Aku
Stop!
minta dan ms
kami merupakan ksatria
Lagi.

Jurus Lebur Serayu tidak bisa menghancurkan penjara gaib ini.
Kekuatan dinding mantra nenek jahat itu 5 kali kekuatan jurusku.
Tapi aku tidak boleh menyerah.
Penjara gaib ini pasti lambat laun bisa aku hancurkan.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Karena Pajajaran sedang dalam bahaya.
Ibunda, bagaimana semua ini bisa terjadi?
bukankah ibu nda bersama
Bunda bersama dengan Ibunda Ratu Kentring Manik sedang menuju ke Japura.
Dengan dikawal oleh prajurit-prajurit pilihan.
Lalu ke mana mereka semua, Ibunda?
Mereka semua tewas dibunuh oleh nenek tua itu.
Seingat Ibunda, Ibunda mencoba menyelamatkan Ibunda Kentring Manik.
Biar aku yang hadapi orang ini.
Siapa sebenarnya Nyai?
Tidak usah banyak bertanya.
Dan ikut denganku.
Mungkin nyawa kalian masih bisa aku ampuni.
Saya tidak diajarkan untuk menyerah.
Tapi nenek tua itu mendesak kami ke pinggir jurang.
Hanya itu yang ibunda ingat.
Sampai akhirnya nenek tua itu memukul ibunda.
Dan ibunda jatuh ke tepi jurang.
Sedangkan Ibunda Kentring Manik.
Tidak tahu bagaimana nasibnya.
Ibunda sangat mencemaskannya.
Kita harus menemukan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Karena tanpa dia.
Ibunda tidak akan terbebas dari hukuman menjadi emban, Ibunda.
Kalian tidak boleh membenci Ibunda Kentring Manik.
Ibunda Kentring Manik pasti sedang khilaf melakukan itu pada Bunda.
Maksud Ibunda?
Maksud ibunda?
Jika kalian ingin menyelamatkan Ibunda Kentring Manik.
Selamatkanlah karena kalian mengkhawatirkan keselamatannya.
Bukan karena hukuman ibunda.
Ibunda sudah disakiti seperti ini.
Namun masih saja ibunda mengkhawatirkan keselamatan Bunda Ratu Kentring Manik.
Bisa kamu tunjukkan pertama kali kamu menemukan ibunda di mana?
Untuk apa, Raka?
Jika kita ingin mencari tempat pertama kali ibunda ditemukan adalah tempat yang paling baik.
Kalian.
Mereka.
Aku
Kayaknya bosenin.
Huh? Mau yang lain?
Aman, kami.
Lebih baik paman minggir.
Jika tidak mau celaka. Punten, Raden.
Saya tuh berdua disuruh ngejagain Raden Kian Santang.
Sama Gusti Prabu Siliwangi.
Kalau Raden menghadapi Raden Kian Santang.
Atuh terpaksa mesti menghadapi dulu paman panginten, Raden. Ya.
Aku sudah memberi kalian kesempatan.
Tapi malah Paman lalaikan.
Kalau gitu mah Raden punten.
Paman mau mencoba jurus cocol dage.
Ayo, punten, Raden.
Aku
Pakai jurus nu kadua we atuh.
Gua geo.
Kita gua.